Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di dekat kawasan Patung Kuda, Jakarta.
Selamat siang, Iwan. Iwan, apakah aksi sudah dimulai dan apa yang menjadi sorotan dalam aksi 212 kali ini? Iwan.
Ya baik, terima kasih Nisa, dan memang baru saja aksi unjuk rasa dari kalangan 212 GNPF Ulama dan juga elemen Islam lainnya ini baru saja berlangsung.
Dan seperti yang Anda bisa lihat di belakang di sini, saat ini mereka sudah bergerak ke sekitaran Bundaran Patung Kuda untuk melakukan aksi unjuk rasa yang dipusatkan di sekitaran Patung Kuda ini.
Dan mereka juga tidak bisa masuk lagi ke arah istana walaupun tujuannya sebenarnya adalah ke arah Istana Merdeka, karena memang di Jalan Medan Merdeka Barat sendiri saat ini jalanan sudah ditutup oleh pihak kepolisian.
Dan memang aksi massa sendiri baru berlangsung pada sekitar pukul 1 ini.
Karena memang mereka didahului oleh sholat Jumat bersama dulu di sekitaran di masjid-masjid yang ada di sekitaran Bundaran Patung Kuda ini ataupun di sekitaran Istana Merdeka ini.
Dan kemudian nanti massa juga akan melakukan orasi dan sebagainya.
Yang intinya adalah menuntut agar kasus-kasus mega korupsi yang ada di Indonesia ini segera dituntaskan, seperti misalnya kasus Jiwasraya dan juga kasus yang korupsi yang melibatkan anggota KPU dan Harun Masiku.
Seperti itu, Nisa.
Dan sampai saat ini.
Informasi masih demonstrasi masih terus berlangsung.
Dan massa diperkirakan dari kepolisian sendiri, walaupun memang klaim dari peserta aksi unjuk rasa adalah nanti akan ada sekitar 10.000 massa.
Namun dari kepolisian mengestimasi bahwa masa yang akan tiba nanti melakukan aksi unjuk rasa adalah sekitar hanya 1.000 sampai 2.000 orang saja.
Sementara dari kepolisian sendiri melakukan pengamanan dengan mengerahkan sekitar 2.300 personel.
Lalu Iwan, bagaimana dengan pengalihan lalu lintas?
Apakah saat ini masih diberlakukan pengalihan lalu lintas di
Sekitar lokasi tempat aksi protes berlangsung?
Ya, memang saat ini aksi pemblokiran jalan atau penutupan jalan di Medan Merdeka Barat masih terus berlangsung.
Tadi pemblokiran dilakukan sekitar pukul 11.
Itu di kedua arah.
Jadi dari yang arah Harmoni maupun dari arah Medan Merdeka Utara, dari arah Istana sendiri juga tidak bisa melalui Jalan Medan Merdeka Barat.
Namun demikian tadi jalur busway masih dibuka, tapi itu pun situasional.
Jika massa semakin banyak, maka kemungkinan besar jalur busway pun akan ditutup oleh kepolisian.
Dan ini pun penutupan jalan ini pun situasional.
Jadi jika nanti massa sudah mencair ataupun sudah tidak terlalu banyak, kemungkinan besar pihak kepolisian akan membuka Jalan Merdeka Barat tersebut, Nisa.
Lalu Iwan, dari mana saja para peserta aksi ini datang?
Ya, peserta aksi ini adalah sebenarnya adalah masa gabungan dari GNPF Ulama, Persaudaraan Alumni 212, dan juga ada juga dari masa Front Pembela Islam.
Sebenarnya masa dari sini kami juga tadi melihat ada beberapa masa yang dari daerah juga, seperti misalnya dari pesantren yang ada di sekitaran Jabodetabek begitu, seperti misalnya dari Bogor, Tangerang, dan Bekasi.
Pagi hari mereka sudah berjalan ke arah tempat aksi unjuk rasa ini, walaupun kemudian mampir dahulu di sekitar Masjid Istiqlal ataupun masjid-masjid yang ada di sekitaran tempat aksi unjuk rasa ini untuk melakukan sholat Jumat dulu.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan atas laporan langsung Anda dari kawasan
Patung Kuda, Jakarta.